Partai politik pengusung pasangan bakal calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni bersiap membentuk struktur tim pemenangan.
Rapat pembentukan tim pemenangan akan diadakan di Wisma Proklamasi, Jakarta.
Sampai saat ini posko pemenangan Agus Silvi masih akan bertempat di kantor DPP Partai Demokrat di Wisma Proklamasi.
Sebenarnya ada beberapa tempat yang sudah disiapkan bila diperlukan posko pemenangan lainnya.
Dalam rapat yang dihadiri oleh Ketua DPW keempat partai politik dan sekretarisnya kali ini, struktur tim pemenangan Agus Silvi akan dibentuk.
Sebelumnya Ketua Tim Pemenangan sementara dijabat oleh Ketua DPD Partai Demokrat DKI Jakarta, Nahrawi Ramli.
Selain membentuk tim pemenangan, program kampanye akan disusun sebelum nantinya diserahkan ke KPUD pada 4 Oktober mendatang.
Empat partai yang ada kita elaborasi dan kita sekarang sedang memilih.
Siapa jubirnya, lalu siapa ketua timnya, lalu disupport oleh ketua 1 dan sebagainya, ketua 2, ketua 3, lalu juga siapa jurkamnya.
Karena kan juga akan kita laporkan kepada KPUD yang ada.
Ini pasti ada, udah pasti ada. Jadi kan kita juga belajar dari kampanye-kampanye sebelumnya.
Kita juga belajar dari Demokrat juga pernah dua kali bisa memenangkan pilpres.
Pilpres kan kita belajar dari situ, lalu juga PKB pernah juga berkoalisi dengan Jokowi gitu ya, P3, terus juga PAN.
Jadi buat saya ini sinergi yang bagus.